Banjir yang merendam Kabupaten Aceh Barat telah berdampak pada rusaknya sejumlah ruas jalan penghubung antar kecamatan.
Kondisi ini pun membuat para pengguna jalan harus lebih berhati-hati saat berkendara.
Sejumlah ruas jalan penghubung antar kecamatan di Kabupaten Aceh Barat, Provinsi Aceh rusak setelah terendam banjir selama sepekan terakhir.
Di sepanjang jalan terdapat lubang yang cukup membahayakan bagi para pengendara.
Selain itu, warga kesulitan mendapat air bersih. Warga terpaksa menggunakan air yang menggenang untuk sejumlah keperluan.
Hal ini terjadi karena sumur-sumur warga terendam banjir.
Karena pasca banjir ini memang terlalu.
Parah kali jalannya.
Jadi kami kalau menjalani dari Kecamatan Samatiga ke Kecamatan Bubon harus melewati mungkin jalan KW 16.
Karena jalan ini nggak bisa dilewati akibat di bencana banjir.
Mungkin harapan Ibu bagaimana, Bu, untuk?
Harapan kami untuk ke depannya supaya bagi pemerintah kami mohon agar cepat untuk mengatasinya.
Sehingga perjalanan kami bisa lancar.
Dan karena diakibatkan karena banjir.
Kita ke informasi mancanegara, bencana longsor terjadi di Kolombia.
Sedikitnya 9 orang dinyatakan tewas.
Petugas penyelamat dan dibantu oleh warga segera mengevakuasi korban yang terkubur tanah longsor.
Tanah longsor juga mengubur tiga rumah di kota Barrancabermeja, Kolombia Tengah.
Longsor memang sering terjadi di daerah pegunungan Kolombia, terutama selama musim hujan.
Rumah-rumah semi permanen juga banyak dibangun di lahan.
Sementara di Spanyol, hujan lebat yang terjadi sepanjang malam menyapu kota Malaga.
Satu petugas pemadam kebakaran dilaporkan tewas.
Dilansir Twitter resmi petugas pemadam kebakaran setempat.
Petugas yang diketahui bernama Jose Gil menghilang ketika mobil pemadam yang ia tumpangi bersama dengan dua temannya terbalik.
Kota Malaga memang diterjang hujan lebat selama lebih dari 24 jam.
Sementara di kota Campillos, mobil-mobil terpaksa ditinggalkan.
Setelah banjir merendam jalanan sehingga membuat sejumlah mobil rusak.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan usai jeda.
Tetaplah bersama kami.